Tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah tiga ruangan di kantor Kementerian Agama.
Setelah disegel pada Jumat pekan lalu.
KPK menyita sejumlah dokumen termasuk uang ratusan juta rupiah di ruangan Menteri Agama.
Sementara Sekjen Kemenag yang menjabat Ketua Panitia Seleksi Calon Pejabat Pemimpin Tinggi Kemenag.
Akhir 2018 menyebut proses lelang jabatan berlangsung terbuka dan transparan.
Tim penyidik KPK menggeledah tiga ruangan di kantor Kementerian Agama setelah disegel pada Jumat pekan lalu.
Dalam penggeledahan yang selesai pada Senin malam, KPK menyita sejumlah dokumen terkait dengan lelang jabatan di Kementerian Agama.
Tim penyidik KPK terlihat mengangkut dua koper berisi dokumen dari kantor Kementerian Agama.
Tiga ruangan yang digeledah adalah ruang Menteri Agama, ruang Sekretaris Jenderal, dan ruang Kepala Biro Kepegawaian.
Dokumen yang diperlukan itu termasuk yang diperlukan oleh KPK seluruhnya.
Itu ranahnya KPK.
Jadi yang kami tahu, yang kami dampingi adalah memberikan seluruh dokumen-dokumen yang diperlukan.
Dan itu seluruhnya sudah kami sampaikan kepada petugas.
Tim penyidik KPK juga menemukan uang tunai ratusan juta.
Dalam pecahan rupiah dan dolar Amerika Serikat di ruang Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Dari bukti-bukti tersebut kami temukan juga dari ruangan Menteri Agama.
Termasuk juga disita dari ruangan Menteri Agama sejumlah uang dalam bentuk rupiah dan dolar dengan nilai ratusan juta rupiah.
Sebelumnya Menteri Agama tiba di kantor saat tim KPK masih menggeledah ruang kerjanya.
Seusai penggeledahan, ia menyatakan siap memberikan keterangan bila nanti dipanggil KPK tentang kasus dugaan lelang jabatan.
Pernyataan resmi saya kan sudah clear kemarin itu kan.
Saya clear, bahkan saya mengajak seluruh ASN Kementerian Agama untuk memberikan dukungan penuh kepada KPK.
Kepada seluruh aparat penegak hukum kita dalam rangka mengungkap kasus ini sehingga ini bisa cepat tuntas.
Dan lalu kemudian ke depan kita bisa menatap lebih baik lagi.
Sekjen Kemenag yang menjabat Ketua Panitia Seleksi Terbuka.
Calon pejabat pemimpin tinggi Kemenag akhir 2018 menyebut proses lelang jabatan di lembaganya berlangsung terbuka dan transparan.
Dua jabatan yang diseleksi di antaranya Kepala Kanwil Kemenag Jawa Timur dan Kepala Kantor Kemenag Gresik yang kini menjadi polemik.
Kepala Kanwil Kemenag Jawa Timur Haris Hasanuddin, dan Kepala Kantor Kemenag Gresik Muhammad Muwafaq Wirahadi.
Berstatus tersangka atas kasus dugaan suap kepada Romahur Muzi.
Nurholis mengakui pansel bekerja sesuai dengan SOP berdasarkan peraturan pemerintah.
Pansel terdiri atas orang-orang yang berkompeten dari Litbang Kemenag, Badan Kepegawaian Nasional, dan akademikus.
Proses penggeledahan ini dilakukan setelah KPK menduga ada tindak pidana korupsi.
Dalam seleksi jabatan di Kementerian Agama tahun anggaran 2018-2019 yang.
Melibatkan mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Tim Liputan, CNN Indonesia.